Musim kompetisi Liga 1 tahun ini semula direncanakan akan berlangsung pada tanggal 9 Juli lalu.
Namun kondisi penyebaran COVID-19 yang terus meningkat di Indonesia.
Ditambah dengan pemberlakuan PPKM darurat di Jawa Bali.
Membuat kompetisi urung digelar.
Melihat kondisi pandemi yang mulai melandai.
PSSI dan PT LIB berharap kompetisi benar-benar dapat bergulir kembali dengan aman.
Pada tanggal 20 Agustus nanti.
Sejumlah langkah antisipasi yang berkaitan dengan protokol kesehatan pun telah disiapkan.
Menurut rencana, Liga 1 tahun ini akan berlangsung dalam beberapa seri.
Di setiap seri, PSSI dan PT LIB akan memilih daerah zona hijau untuk menjadi penyelenggara.
Masih optimis dan yakin, insya Allah kick off kompetisi Liga 1 kita laksanakan pada tanggal 20. Sesegera mungkin PT LIB akan komunikasi dengan klub-klub, 18 klub Liga 1, dan tentu kita telah meyakinkan kepada pihak-pihak agar pelaksanaan ini tetap dalam protokol kesehatan yang ketat.
Dan kita pastikan pada saat pelaksanaan nanti.
Semua yang terlibat di dalam kompetisi ini mereka-mereka yang sudah tervaksin.
Rencana bergulirnya kembali kompetisi Liga 1 pada tanggal 20 Agustus mendatang.
Disambut baik oleh pihak klub.
Walaupun beberapa klub saat ini masih meliburkan pemainnya.
Liga ini segera bergulir.
Namun untuk saat ini PSM Makassar belum memulai latihan.
Dikarenakan di kota kami masih PPKM level 3.
Dan saat ini pemain sedang libur.
Nah, jika ditanyakan kapan idealnya untuk bergulir,
Ya, tentu pasca libur.
biasanya pelatih meminta waktu tiga puluh hari sampai empat puluh lima hari masa persiapan

Persiapan. Justru menjadi sangat penting di sini adalah bagaimana kemudian LIB selaku operator liga.
Itu mampu memberikan kepastian kepada seluruh klub.
Supaya nanti jangan ketika mendekati
Hari H, itu kemudian terjadi penundaan lagi seperti pengalaman-pengalaman yang lalu.
Sementara untuk Liga 2,
Rencananya kompetisi akan bergulir setelah Liga 1 dimulai.
Namun untuk kepastian waktunya,
Masih menunggu hasil pertemuan dengan perwakilan klub peserta.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.